Pertandingan Liga 3 sepak bola PSSI di Jember Sport Garden Rabu petang kembali rusuh.
Seorang jurnalis yang tengah melakukan peliputan dikeroyok oleh pemain, supporter, serta oknum anggota TNI.
Akibatnya sang jurnalis mengalami luka serius hingga harus dibawa ke rumah sakit.
Inilah tindak kekerasan yang dialami Oriza Ardiansyah Wirawan.
Seorang jurnalis portal berita online saat sedang melakukan peliputan pertandingan sepak bola antara Persid Jember dengan Sindo Daraka di Jember Sport Garden, Rabu sore.
Peristiwa ini bermula saat Oriza mengambil foto sejumlah pemain Sindo Daraka yang memprotes keputusan wasit.
Melihat kondisi ini, pemain, supporter, serta oknum TNI tiba-tiba langsung merampas handphone dan mengeroyoknya.
Selain mendapat pukulan di hadapan anaknya yang masih berusia 12 tahun, jurnalis ini juga ditendang.
Hingga menyebabkan luka serius.
Oriza pun langsung dilarikan ke puskesmas terdekat dan dirujuk ke rumah sakit untuk menjalani rawat inap akibat luka yang dideritanya.
Lupa, kelihatannya pakai seragam, ingat saya pakai seragam, ingat saya pakai seragam. Itu bilang, "Apa ini foto-foto? Apa ini pakai kamera?" Gitu. Nah, dirampas lah HP saya. Saya bilang, saya wartawan gitu. Saya pakai keplek kan. Nah, HP saya dikembalikan. Nah, tapi waktu itu setelah dikembalikan itu pemain-pemain, beberapa pemain, entah pemain entah official nggak tahu, tiba-tiba nyerbuk saya, dipukuli itu.
Dengan membawa hasil visum, korban langsung melaporkan aksi kekerasan ini ke kepolisian Resor Jember.
Sementara insiden pengeroyokan ini pun mendapat reaksi keras dari kalangan jurnalis yang meminta petugas untuk segera mengusutnya hingga tuntas.
Jadi kami mengecam keras tindakan premanisme yang dilakukan oleh segerombolan orang yang diduga pemain dan ofisial dari.
Kami berharap kasus ini diusut sampai tuntas.
Saat ini kepolisian Resor Jember tengah mengumpulkan bukti termasuk rekaman pengoroyokan dari penonton yang kini beredar di masyarakat.
Syaiful Kusmandani, Jember.